Dari usia 5 tahun saya jadi pengungsi, udah pindah ke Pakistan. Kakak saya juga mati di Pakistan. Karena itu saya keluar dari Pakistan. Ali mengaku sudah tak ingat lagi berapa kali ia berkeinginan untuk bunuh diri.
Tahun ia terjebak di Indonesia, negara yang seharusnya hanya menjadi tempat transit.
Ketua Satgas Pengungsi Luar Negeri Kabupaten Sidoarjo Mustain sempat mengusulkan kepada pemerintah untuk membuka opsi naturalisasi.
Namun Indonesia belum meratifikasi Konvensi 1951 tentang status pengungsi.
Perlu panjang apa pun, yang penting jelas loh.
Misalkan mereka bisa untuk warga negara Indonesia perlu waktu misalkan setahun ini, 2 tahun ini, 10.
Tahun katakanlah, tapi pasti loh.
Kalaupun ada pilihan itu, mustahil bagi mereka menerimanya.
Terlebih, beberapa tahun belakangan, tekanan semakin keras karena mereka penganut Syiah.
Ali merujuk pada warga Sampang Madura pemeluk Syiah yang juga harus mengungsi karena persekusi.
Bagi Ali dan rekan-rekannya yang merupakan etnis Hazara penganut Syiah, dunia menjadi semakin sempit.
Misal saya jadi WNI Indonesia.
Emang pemerintah Indonesia bisa amanin hidup saya.
Kita udah tahu di sebelah kita di sini sekitar 150 hampir 200 orang yang dari Madura, mereka Syiah.
Layaknya pemuda biasa, mereka juga pernah jatuh cinta.
Mustain, Ketua Satgas Pengungsi Luar Negeri Kabupaten Sidoarjo mengungkapkan.
Ada juga pengungsi yang menjalin cinta dengan warga lokal.
Karena itu hak dasar mereka.
Bagaimana cara melarang kan kita nggak bisa.
Hanya pokoknya tidak bermasalah di masyarakat.
Jalinan cinta itu tanpa masa depan karena status mereka sebagai pengungsi.
Jatuh cinta bagi mereka menambah beban mental.
Mereka hanya bisa bertahan dan saling menjaga.
Beberapa waktu lalu, seorang pengungsi bunuh diri di sana.
Dari data organisasi Suaka,
Sepanjang 2021 sampai 2025.
ada tujuh belas penyelamat
Pengungsi bunuh diri di Indonesia.
Kalau teman saya mau bunuh diri.
Kan mungkin sekarang saya bisa temani dia.
Ngomong sama dia.
Nggak bolehin dia bunuh diri.
Rusun Puspa Agro juga dihuni pengungsi berusia lanjut.
Ali Madat Alizada salah satunya.
Ia juga pernah berpikir untuk mengakhiri hidupnya.
Dua anaknya hilang 4 tahun lalu.
Ketika Taliban memasuki desanya di Jahore Ghazni.
Pada satu malam.
Rasa sedihnya bertambah tebal.
Ketika dua teman seusianya juga meninggal di pengungsian.
ما اینجا بسیار کم.
saya masih dua tahun

بالای 300 یا 300 و چند نفر است.
یک 7 نفر تا 10 نفر ما بالای سن.
اما ما ایت فکر می‌کنم که اگر.
Бештар аз ин мо инҷо бошем, мо дар қаторҳои.
Selama satu tahun terakhir.
Setiap minggu mereka berdemonstrasi mendesak berbagai pihak.
Membantu menyelamatkan hidup mereka.
Namun nasib mereka tak kunjung jelas.
Ada 13.000 pengungsi luar negeri di Indonesia.
Di antaranya berasal dari Afganistan.
Itu pun ternyata hanya mampu maksimal 500 satu tahun.
Padahal yang ada di Indonesia 13.000 lebih.
Berarti perlu waktu 26 tahun baru bisa habis.
Farid, Andreas Wicaksono, Sidoarjo, Jawa Timur.